Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today. Banteng Muda Indonesia atau BMI meresmikan gedung baru di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Ya, peresmian gedung baru ini menjadi pendorong sekaligus semangat untuk terus bergotong royong dan berkreasi dalam memperjuangkan kepentingan kaum muda.
Gedung DPP Banteng Muda Indonesia atau BMI diresmikan pembina BMI Puan Maharani didampingi Ketua Umum DPP BMI Muhammad Herviano Widyatama.
Deklarator BMI Eriko Sotarduga, Catur Adi S. Ya. Broto, serta Ketua Fraksi PDIP DPR Utut Adianto.
Selain itu, sejumlah tokoh dan fungsionaris PDI Perjuangan lain juga tampak menghadiri acara yang berlangsung penuh semangat.
Puan optimis peran BMI yang juga merupakan organisasi.
Sayap PDIP di bawah kepemimpinan Muhammad Erviano sebagai ujung tombak PDIP dalam merangkul anak muda akan berkembang dan semakin maju di tahun-tahun mendatang.
BMI yang sekarang ini betul-betul menjadi BMI harapan dan masa depan kaderisasi dan regenerasi PDI Perjuangan sebagai salah satu ormasnya PDI Perjuangan.
Dan saya betul-betul optimis.
Bahwa di bawah kepemimpinan Ketum Vino dan seluruh struktur DPP yang ada.
Saya akan terus memantau dan buktikan bahwa kalian mampu, bahwa kalian bisa, dan akan membesarkan BMI dan PDI Perjuangan ke depan.
Sementara itu, Ketua Umum DPP BMI Muhammad Herviano bertekad mengantarkan PDIP mencetak hat-trick menjadi pemenang pemilu 2024.
BMI akan berfokus merangkul anak muda yang merupakan
Sesuai arahan dari Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan kami, bagaimana tentunya untuk bisa mewujudkan perjuangan dengan maksimal, tentu kita harus meraih kemenangan.
Di 2024 tentunya nanti setelah bisa diberikan kepercayaan oleh masyarakat, kemenangan tersebut bisa kita
Manfaatkan untuk memperjuangkan program-program yang harus dibuat khususnya untuk menyiapkan kawan-kawan muda untuk generasi penerus Indonesia ke depan.
Gedung baru Banteng Muda Indonesia ini nantinya menjadi pendorong semangat bagi seluruh pengurus dan anggota untuk terus bergotong royong dan berkreasi dalam memperjuangkan kepentingan kaum muda, termasuk pelaku UMKM yang juga menjadi bagian dari perjuangan memenangkan PDIP dalam pemilu.